Warga enggan menempatinya karena kondisi tenda yang bocor dan jauh dari rumah mereka.
Dengan kelahiran bayi prematur.
Tahu sih tadi ketika coba nyoba LRT itu kan.
Kahar juga meminta pihak perguruan tinggi mengevaluasi peristiwa ini karena tanggung jawab menyeleksi penerima bantuan.
Hari ini Institute for Development of Economic and Finance atau INDEF kembali menyelenggarakan.
Yang lemah rate-nya rendah, yang tinggi rate-nya makin tinggi.
Tapi bagaimana dengan teman-teman tunanetra yang tidak bisa melihat?
Kemarin tuh contohnya yang angkatan Ivan Gender tuh kan ada tiga tuh.
Seperti ya tadi, seperti Citayam, Bojonggede gitu kan.